Tidak sedikit masyarakat yang mengungkapkan malas melaporkan surat pemberitahuan tahunan pajak setelah mengikuti kasus penganiayaan terhadap putra petinggi GP Ansor bernama David.
Kasus anak dari Rafael Alun Trisambodo yang pernah menjabat sebagai Kepala Bagian Umum Direktorat Jenderal Pajak ini berdampak pada kepercayaan masyarakat terhadap Kementerian Keuangan.
Dan sudah bersama saya melalui sambungan virtual, Ruben Hutabarat, Deputi Direktur Eksekutif Cita. Selamat pagi, Mas Ruben.
Selamat pagi Mbak Mega, selamat pagi.
Iya, Mas Ruben, pasca kasus penganiayaan yang dilakukan anak pejabat Direktorat Jenderal Pajak Rafael Alun Trisambodo, masyarakat ramai-ramai bersikap enggan lapor SPT pajak.
Bagaimana Anda melihat masyarakat yang terbawa emosi dengan kasus yang saat ini sedang bergulir?
Kami melihat seruan yang banyak dilakukan oleh masyarakat melalui media sosial.
Semata-mata karena kasus penganiayaannya ya.
Tapi turunan dari kasus itu di mana masyarakat menemui bahwa ternyata ada kendaraan yang digunakan oleh pelaku penganiayaan.
Yang ditengarai dimiliki oleh orang tuanya ternyata gagal, belum bayar pajak ya.
Jadi dari sudut pandang masyarakat dilihat adanya keadilan yang diciderai karena masyarakat melihat bahwa masyarakat selama ini.
Masyarakat yang patuh wajib pajak, ternyata di sisi lain ada aparatur pajak yang gagal memenuhi kewajibannya.
Walaupun pajak itu ada pajak kendaraan bermotor ya yang dikumpulkan oleh yang diadministrasi oleh pemerintah daerah.
Dan bukannya pemerintah pusat.
Jadi ketika rasa keadilan itu tercederai, dengan sendirinya berdampak kepada menurunnya kepercayaan masyarakat.
Karena kepercayaan masyarakat wajib pajak terhadap otoritas pajak itu dapat meningkat apabila masyarakat melihat DJP dalam hal ini otoritas pajak.
Dapat melakukan penegakan hukum terhadap pembayar pajak yang gagal memenuhi kewajiban pembayaran pajaknya.
Jadi ketika masyarakat melihat, loh kok ada aparat pajak sendiri yang gagal membayar pajaknya dengan benar.
Itu berimplikasi kepada menurunnya kepercayaan masyarakat pembayar pajak terhadap otoritas pajak.
Sehingga memang reaksi yang dilontarkan itu sangat sangat.
Sangat manusiawi dan sebetulnya dalam beberapa kejadian respon seperti ini sebenarnya sudah terekam dalam beberapa penelitian ya.
Respon yang akan selalu muncul ketika masyarakat wajib pajak melihat adanya hal-hal yang bisa melanggar kepercayaan masyarakat wajib pajak. Demikian.
Baik, Mas Ruben, di sini kami garis bawahi, tadi Anda sudah menyebut ada unsur ketidakadilan.
Dan ini memang yang mempunyai kuasa tetapi tidak melaporkan pajak sesuai dengan faktanya.
Lalu apa dampak ketika masyarakat ataupun wajib pajak tidak melaporkan SPT-nya?
Ya, jadi yang harus diingat adalah.
Sekarang ini pembiayaan negara kan sangat ditopang oleh penerimaan pajak ya.
Sudah 80% lebih penerimaan negara itu.
Disumbang dari penerimaan pajak.
Di mana penerima uang yang dikumpulkan dari pajak dari masyarakat ini akhirnya kembali diredistribusikan kepada masyarakat sendiri.
Sehingga apabila penerimaan pajak terganggu, masyarakat harus menyadari bahwa jumlah yang diredistribusikan ke pemerintah dalam bentuk pembangunan.
Maupun untuk menopang masyarakat.
Yang kurang mampu dalam bentuk bansos dan sebagainya, dengan sendirinya akan terganggu ya.
Jadi tingkat kepatuhan pembayaran pajak maupun penyampaian SPT dengan sendirinya yang merasakan dampaknya pada akhirnya adalah masyarakat sendiri juga.
Tentunya untuk menyelesaikan masalah ini, kita melihat banyak sekali sentimen negatif di sosial media terhadap Kementerian Keuangan.

Apa yang harus dilakukan Kementerian Keuangan supaya masyarakat mau melaporkan ataupun menyerahkan SPT pajaknya? Iya.
Jadi untuk meningkatkan kepatuhan masyarakat membayar pajak atau menyelesaikan kewajiban perpajakannya, sebenarnya otoritas pajak bisa melakukan dua pendekatan.
Yang pertama, pendekatan penegakan hukum.
Dan yang kedua adalah meningkatkan kepercayaan kepada masyarakat.
Peningkatan penegakan hukum, tingkat kepatuhan yang meningkat akibat peningkatan penegakan hukum sebenarnya mempunyai kualitas yang lebih rendah dibanding apabila tingkat kepatuhan penyampaian SPT dan pembayaran pajak dicapai karena adanya kepercayaan wajib pajak terhadap otoritas pajak.
Dengan demikian, ada hal-hal yang bisa ditempuh oleh otoritas pajak agar.
Otoritas pajak kembali dapat mengakumulasi kepercayaan masyarakat wajib pajak terhadap DJP yang sempat mengalami kemerosotan akibat isu ini ya.
Kepercayaan itu dapat diakumulasi kembali apabila wajib pajak melihat bahwa otoritas pajak dapat melakukan pengumpulan pajak dan mendeteksi kecurangan pembayaran pajak melalui penegakan hukum secara efisien.
Dan kami lihat kan juga kan.
Dalam hal ini Kementerian Keuangan juga sudah melakukan upaya ini untuk.
Apa namanya, untuk.
Walaupun pendeteksian dalam ini adalah pendeteksian yang menurut masyarakat terjadi kecurangan dalam LHKPN.
Tapi kan Kementerian Keuangan sudah melakukan upaya-upaya koreksi dengan menyerahkan upaya pemeriksaan kepada Inspektorat Kementerian Keuangan dan KPK ya.
Hal yang kedua yang dapat dilakukan oleh otoritas pajak adalah.
Apabila masyarakat wajib pajak melihat upaya penegakan hukum terhadap pembayaran pajak yang gagal membayar pajak dengan benar ini dilakukan oleh otoritas pajak.
Nah, dalam kasus ini kami melihat kan juga Kementerian Keuangan juga sudah melakukan penegakan hukum ya terhadap orang tua dari penganiaya juga, saudara RAT.
Dengan terlebih dahulu membebas tugaskan saudara RAT.
Namun pembebasan tugas itu kan tentu bukan karena terkait penganiayaannya, tapi karena adanya fakta yang diduga bahwa atas kendaraan itu gagal dilakukan pembayaran pajak secara tepat.
Jadi sampai saat ini kami melihat Kementerian Keuangan sudah melakukan upaya-upaya yang dapat mengakumulasi kembali kepercayaan masyarakat wajib pajak terhadap otoritas pajak.
Baik, meskipun banyak sekali upaya yang sudah dilakukan.
Oleh Kementerian Keuangan, memang kita melihat sentimen negatif di media sosial dan juga media massa masih terus bergulir.
Apakah kasus ini menampar keras Kementerian Keuangan dan Direktorat Pajak, Pak?
Apakah sorry? Tidak ini tadi?
Ya, apakah kasus ini menampar keras Kementerian Keuangan dan Direktorat Pajak, Pak?
Oh ya, kalau kita lihat dari banyaknya sentimen.
Yang cukup besar ya dalam beberapa kesempatan hari ini yang kita lihat juga mungkin intensitasnya sama seperti kasus kasus sebelumnya.
Kita melihat dan juga kita melihat reaksi dari respon dari Kementerian Keuangan.
Kami melihat Kementerian Keuangan menanggapi dengan sangat serius ya apa yang dinamika yang terjadi di masyarakat selama ini.
Dari respon itu kita bisa melihat bahwa.
Kementerian Keuangan ini merupakan cukup merupakan pukulan yang mengena kepada Kementerian Keuangan.
Namun Kementerian Keuangan juga kan sudah dengan cepat bangkit melakukan upaya-upaya memulihkan kepercayaan masyarakat itu ya.
Tidak terus menerus terpuruk dengan peristiwa ini ya.
Karena memang biar bagaimanapun ya kita harapkan memang Kementerian Keuangan tetap harus cepat bangkit.
Mengakumulasi kembali kepercayaan masyarakat.
Karena yang harus diingat oleh masyarakat adalah Kementerian Keuangan dalam hal ini Direktorat Jenderal Pajak adalah bertugas melayani masyarakat.
Mengumpulkan pajak untuk kemudian kembali diredistribusi kepada masyarakat.
Dalam kesempatan ini kami menyampaikan juga bahwa biarkanlah kita serahkan kepada penegak hukum upaya-upaya yang dilakukan kepada saudara Rat.
Kementerian Keuangan kembali bisa bekerja sebagai pelayan masyarakat dalam mengumpulkan pajak dari masyarakat untuk dapat digunakan bagi pembangunan.
Baik Pak Ruben, apakah masyarakat tidak perlu khawatir dengan uang pajak yang mereka bayarkan kepada negara?
Melihat sebentar lagi kami harus membayar SPT pada 31 Maret 2023 dan juga untuk SPT badan juga harus disubmit pada April nanti.
Kekhawatiran sebenarnya tidak perlu ya.
Mungkin yang lebih tepat sebenarnya skeptisisme ya.
Skeptis itu tetap diperlukan supaya munculnya rasa sense of belonging dari masyarakat terhadap pajak yang sudah dibayarkan negara ini.
Untuk kemudian apakah pajak yang sudah dibayarkan itu dapat digunakan secara efisien atau
Oleh pemerintah.
Jadi masyarakat tetap perlu mengawasi pembayaran pajak, tapi jangan lupa juga awasi juga penggunaannya.
Karena ini merupakan siklus dari hulu siklus pembiayaan keuangan pemerintah ya.
Hulunya adalah di pengumpulan pajak, hilirnya adalah berakhir pada saat uang itu digunakan untuk pembangunan atau diredistribusikan kepada masyarakat.
Masyarakat harus tetap skeptis, tidak perlu khawatir karena tentu negara sudah ada instrumen penegakan hukum.
Tapi skeptis tetap harus dilakukan karena sikap skeptis itu menimbulkan kritisi kepada pemerintah yang tetap diperlukan dalam alam demokrasi ya.
Sehingga kita memastikan pajak yang kita bayar, setiap sen pajak yang kita bayar digunakan secara efisien untuk pembangunan negara kita.
Ya, tetap harus skeptis dan apakah kasus ini membuat pelaporan masyarakat terhadap SPT akan menurun, Pak?
Apabila masyarakat mempunyai sikap skeptis.
Ya, jadi penurunan tingkat kepercayaan, penelitian sudah banyak merekam bahwa penurunan tingkat kepercayaan masyarakat akan berpengaruh signifikan terhadap tingkat kepatuhan pemenuhan kewajiban perpajakan ya.
Itu penelitian sudah banyak merekam itu.
Untuk faktualnya kita tentu saja kita melihat ini.
Kebetulan kan momen kejadian ini sangat berdekatan dengan jangka waktu penyampaian SPT.
Kita lihat apakah nanti pada faktanya, aktualnya setelah 31 Maret dan 30 April.
Adanya persentase penyampaian SPT yang menurun atau juga jumlah pembayaran pajak yang menurun.
Mungkin.
Dari situ baru kita bisa mengambil kesimpulan seberapa besar kontribusi dari kontribusi penurunan kepercayaan masyarakat wajib pajak akibat peristiwa ini terhadap penurunan tingkat kepatuhan penyampaian SPT maupun pembayaran pajak.
Tapi track recordnya historis sudah menunjukkan, penelitian merekam banyak bahwa sedikit banyak tentu akan mempengaruhi tingkat kepatuhan wajib pajak.
Dan saya meyakini Kementerian Keuangan.
Untuk itulah Kementerian Keuangan kami melihat sudah melakukan langkah-langkah koreksi untuk menahan laju kemerosotan kepercayaan itu seraya mengakumulasi kembali kepercayaan masyarakat ya.
Baik, Pak Ruben, menjelang pelaporan SPT pajak, apa imbauan dari Anda kepada masyarakat bahwa pajak itu tetap dibutuhkan negara?
Tanpa pajak, pemerintah tidak bisa memberikan subsidi untuk masyarakat kelas bawah dan tidak bisa memberikan bantuan sosial.
Himbauan kami kepada masyarakat wajib pembayar pajak pada saat ini adalah kita harus menyadari bahwa pembangunan negara ini ditopang secara mayoritas oleh penerimaan dari pajak ya.
Sekitar 80% lebih dari pajak.
Setiap kemerosotan dari pembayaran pajak itu serta merta akan berdampak kepada berkurangnya.
Berkurangnya dana yang dapat digunakan untuk pembangunan maupun untuk diredistribusi kepada saudara-saudara kita yang masih kurang mampu dalam bentuk bantuan sosial atau subsidi. Ya.
Jadi masyarakat harus menyadari itu bahwa yang pada akhirnya yang terdampak adalah masyarakat apabila pajak tidak gagal dikumpulkan secara ya semestinya.
Pada kesempatan ini saya menyampaikan bahwa masyarakat sudah melihat bahwa Kementerian Keuangan telah melakukan upaya-upaya koreksi yang semata-mata itu yakinlah bahwa itu untuk mengakumulasi kembali kepercayaan masyarakat.
Untuk selanjutnya ke depan serahkan kepada penegak hukum untuk mencek apakah kecurangan, dugaan kecurangan yang dilakukan orang-orang yang.
kecurangan yang dilakukan orang orang yang terlibat dalam hal ini
Ini dapat ditemukan dan dilakukan upaya penegakan hukum sehingga untuk saat ini masyarakat sebaiknya tetaplah menjalankan kewajibannya, baik itu dalam bentuk penyampaian SPT maupun membayar pajak yang terhutang dalam 31 Maret maupun 30 April ini. Demikian.
Baik, kami akan terus memantau perkembangan kasus Rafael dan juga hasil pelaporan SPT pajak pada tahun 2000.
Terima kasih Pak Ruben sudah bergabung bersama kami di Bisnis dan Referensi.
Terima kasih, Mbak Mega.